Yang dibeli sama emak, tapi dia simpen aja udah jadi sarang tikus.
Jadi ini sabun buat sarang tikus.
Ya. Jadi nih semuanya Ella mau buang.
Jadi ini mau dibuang.
Dibuang ke mulut gua.
Maksudnya kenapa nggak bisa dimanfaatin supaya lebih baik lagi?
Tapi Bang, kita harus mesen tempat dulu.
Jangan lupa, Bang, beli lepet.
Apa namanya?
rambut lu bagus banget lah
Seru.

Halo?
Oh, setan lu.
Lu bagus banget lah. Udah kayak si KT.
Bang Ipan, Bang Ipan ngayur.
Tarik lagi lah.
Jangan dibuang-buang.
Dari bawah boleh nggak?
Kenapa sih? Kenapa sih?
Ya ampun dah.
Sekarang Ella ceritain.
Pas Ella mau ngecas handphone, kabelnya udah dikerjain sama Bu Emak.
Lu dalam bikin ini Bang nih, kesetrum semua.
Jadi ini kerjaannya.
Kita kagak bisa tinggal diem.
Ntar lu serahin ke gua.
Biar gue yang atur.
Nah, ntar biar Abang Ipan yang ngerjain itu Bu Mak lewat handphonenya.
Handphonenya bakalan bikin heboh satu kampung.
Ini handphone apa terong?
Oke, ya, sekarang Yayang Eya puyang.
Dendam membara ya, Bang.
Ya Allah ya Tuhan, kebakaran.
Eh, ambilin air.
Ya Allah ya Tuhan, kebakaran lagi.
Ya Allah, El.

Pembalasan.

Woi, ada apa sih?
Saya ada bisnis multi level marketing.
Emang apa dibuang sih bunga?
Ini udah gak ada hadiahnya.
Pok, belanjaannya.
Waduh, waduh, kayak negara aja.
Ngapain bawa taldus sendirian?
Ya Allah, Bang Ipan.
Sabun, Bang.
Sabun yang dibeli sama emak.
Tapi dia simpen aja udah jadi sarang tikus.
Paling dia pakai cuman buat gosok gigi aja.
Kalau ngomong mulutnya sampai bebusa.
Jadi ini sabun buat sarang tikus.
Ya. Jadi nih semuanya Ella mau buang.
Jadi ini mau dibuang.
ini mau dibuang ke mulut gua
Maksudnya kenapa nggak bisa dimanfaatin?
Supaya lebih baik.
Ya Allah ya Tuhan.
Udah pada ngobong begini.
Siapa yang mau manfaatin?
Ini udah pasti bisa dimanfaatin.
Serahin aja sama Bang Ipan.
Yaudah, Bang Ipan bawain ya.
Pokoknya tenang aja.
Ya Allah, rubuh.
Gempa bumi apa?
Bang Ipan tengkurep.
Pokoknya Yayang Eya tenang aja.
Ya. Godek-godek pala lu.
Tancap. Tancap terus kayak layar.
Monyong dah tuh korebak.
Ayo beli sabun.
Sabar.
Tenang, tenang.
Semua pasti kebagian.
Sabunnya masih banyak.
Semua pasti kebagian.
Sabunnya masih banyak.
Tenang.

siapa yang pacaran ya bang

lagi jualan sabun
lihat lihat tuh
Kagak, Bu.
Orang pacaran segeroyokan begini.
Ini lagi jualan sabun.
Lihat, lihat tuh.
Lihat pakai mata.
Mana di mana-mana nih mata di sini.
Mata di sini bukan di sini.
Ini sabun apaan sih?
Pada ngapain sih di sini?
Sabun apaan?
ini sabun yang tadi buma suruh buang
kamu tuh gila ya lah
Ya.
Kamu tuh gila ya, Lak ya.
Ini kan gua suruh buang.
Bukan guru jual.
Dasar lu pakai otak dong.
Ini dibuang.
Emang mau ngejualnya pakai otak, Bu Ma.
Ya ampun, salah mulu.
Saya tadi kan suruh buang.
Daripada mau dibuang nggak dimanfaatin.
Mendingan saya aja.
Kita dapat duit.
Duitnya bisa dimanfaat.
Tapi kan dibuang.
Astagfirullahaladzim. Bener-bener tuh si emak. Serakah dasar.
Mak, mak, jangan, Mak.
Mikir dong pakai otak. Katanya sabun.
Kata Ipan, daripada dibuang mubazir, bagus dijual murah.
Hasilnya buat ngebenerin genteng masjid. Masih lu mau embat juga?
Iya. Tega lu lihat masjid bocor? Hah?
Ini tanda-tanda kiamat begini nih.
Dari awal sampai akhir ngomel aja, ngomel aja.
Beramal mah beramal.
Amal, Ma. Jadi orang harus punya
Diam.
Kita selaku hambanya harus ngejaga bila mana perlu dengan nyawa lo.
Cepi ada di tangan saya.
Kalau ibu kepingin anaknya selamat, sediakan uang 100 juta.
Tapi Ella nggak mau makan sebelum Cepi diketemukan.
Pokoknya kalau malam ini.
Cepi nggak dikasih susu.